Itu cincin Bapak?
Kamu dapat dari mana cincin itu?
Saya mau nebus cincin yang waktu itu saya gadai.
Mbak, Mbak tuh udah telat.
Cincinnya itu udah laku.
Ini saya mau tebus sekarang.
Itu cincin udah dibeli sama orang lain.
Mana mungkin ditebus.
Tapi itu cincin bapak saya, Mbak.
Cincin itu sangat berarti buat saya, Mbak.
Saya perlu cincin itu sekarang, Mak.
Itu bukan urusan saya ya.
Itu urusan Mbak.
Siapa suruh telat?
Udahlah, sana, sana, sana.
Gak usah pakai nangis segala.
Kalau mau nangis di sana, jangan di sini.
Udah cepetan sana.
Aku tahu cincin itu sangat berarti buat dia.
Dia pasti sedih banget sekarang.
Saya bisa tahu nggak cincin gadis itu dijual ke mana?
Saya tidak bisa begitu saja membocorkan data konsumen saya.
Lagi pula perempuan itu juga sudah telat tenggat waktunya kok, Pak.
Jadi wajar dong kalau saya jual cincinnya ke orang lain.
Saya tahu peraturannya juga.
Cuman cincin itu sangat berharga buat dia.
Dan saya perlu tahu banget.
Ya, saya perlu tahu di mana cincin itu.
Mana ya?
Mungkin Mbak bisa kasih tahu saya.
Untuk saya, Pak?
Ini semua buat Mbak.
Oh, ada, Pak.
Saya masih simpen kok.
saya masih simpen kok
Laris ya dagangannya.
Ya gitu deh, Pak.
Saya tahu yang paling laris pasti jamu kebahagiaan.
Suka. Apa, Pak? Saya paling nggak suka kalau makan sendirian.

Kamu temenin saya yuk. Bapak yakin Maya
Apa? Yuk. Ya udah deh. Yuk, yuk, yuk. Yuk, aku
Mai, ayo loh, makan. Di sini makanannya semua enak-enak. Kamu kalau mau pesan lagi juga boleh.
Yang bener, Pak. Aduh, yang mana ya? Yang itu enak, yang itu juga enak. Ya udah deh, Maya milih ini aja deh.
Wah, kalau rapot kamu kayak gini, bisa-bisa kamu jadi ranking 1, nak.
Karena kamu ranking 1, ini es krim papa buat kamu. Jadi kamu boleh makan sepuasnya.
Cara kamu memuntir rambut persis sama seperti kembaranmu, Sita.
Aku nggak mungkin ragu lagi kalau kamu memang Dewi anakku. Pak. Pak Jimmy.
Pak Jimmy melamun? Enggak. Tadi cuma keinget kerjaan di kantor.
Ayo makan dong, Mai. Nanti keburu dingin loh.
Ya Allah, berikanlah kebahagiaan bagi Sita di sisimu. Semoga ia selalu tenang di alam sana.
Ya Allah, berikan juga kekuatanmu.
Padaku. Jika aku memang tak bisa bersatu dengan Andre, kuatkanlah hatiku ya Allah.
Segala sesuatu terjadi atas kehendakmu. Hanya Engkau yang bisa menolong aku.
Kalau memang rasa cinta ini sia-sia, berikan aku jalan untuk melupakan Andre.
Itu cincin Bapak?
Kamu dapat dari mana cincin itu?
Sebelumnya aku ngikutin kamu seharian.
Dan aku tahu cincin ini kamu gadai.
Seizin dari kamu.
Karena aku tahu cincin ini sangat berharga buat kamu.
Sekarang kamu jaga cincin ini.
Kamu jaga baik-baik.
Aku gak mau kamu sedih.
Tapi aku harus pergi.
Tolong kamu jangan pergi dari aku, Wi.
Lepasin aku, Ndra.
Kalaupun kamu pergi sekarang itu gak akan mengubah perasaan aku sama kamu, Wi.
Aku akan tetap mencintai kamu, Wi.
Aku akan cinta sama kamu.
Kalaupun ada seribu cara untuk bilang aku sayang sama kamu.
Aku cinta sama kamu, aku akan bilang.
Karena aku tahu di dalam hati kamu.
Kamu cinta sama aku.
Aku mohon sama kamu. Kamu ikut aku. Kamu ikut aku. Kalau memang kamu itu nggak cinta sama aku, Wi. Kalau memang kamu
Kalau kamu itu nggak cinta sama aku, Wi, kamu bilang sama aku. Dan aku minta sama kamu, tolong kamu jangan bohongin perasaan.
Kamu bilang.